Ustadz Abdul Somad mengaku dideportasi dari Singapura.
Hal itu disampaikan melalui akun Instagram miliknya hari Senin.
Menurutnya, keluarga serta sahabatnya lolos dari imigrasi Singapura.
Namun hanya dirinya yang ditolak masuk saat pemeriksaan imigrasi.
Abdul Somad mengatakan ia dibawa masuk ke ruang 1 x 2 meter setelah tidak diizinkan lewat oleh imigrasi.
Sementara rombongannya berada di ruangan lainnya.
Mereka kemudian meninggalkan Singapura pada Senin sore.
Ia mengaku tidak mendapat penjelasan dari petugas imigrasi mengapa ia tidak boleh masuk ke Singapura.
Jadi yang bisa menjelaskan itu mungkin.
Ambassador of Singapore in Jakarta.
You have to explain to our communities why did.
Your country, why did your government
Us? Why did your government deport us?
Kenapa? Apakah karena teroris? Apakah karena ISIS? Apakah karena bawa narkoba?
Dikonfirmasi melalui pesan singkat.
Pihak KBRI di Singapura, Ratna Lestari Harjana mengatakan,
Hak masuk atau tidaknya warga negara asing ke Singapura sepenuhnya berwenang dari pemerintah Singapura.
Sementara itu, Kabag Humas Kemenkumham,
Tubagus Erif Fatur Rahman mengatakan,
Pihaknya masih menelusuri kabar Abdul Somad dilarang masuk Singapura.
Kemenkumham belum menjelaskan detail apakah benar UAS dideportasi dari Singapura.
Ataupun penyebab lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.